Masih terkait harga minyak goreng, Komisi Pengawasan Persaingan Usaha KPPU menilai
Publik dipertontonkan kasus kegagalan pasar dalam industri minyak goreng ini.
Kegagalan tersebut terjadi akibat industri minyak goreng dari hulu ke hilir.
Dikuasai empat perusahaan saja hingga harga sulit terbentuk secara alami.
Menurut Komisioner KPPU Ukay Karyadi menjelaskan,
Pemerintah akhirnya harus mengintervensi harga minyak goreng.
Dan Domestic Price Obligation atau DPO dalam waktu berdekatan.
Hal ini karena mekanisme subsidi tidak bekerja sebagaimana mestinya.
Karena industri minyak goreng bersifat oligopoli.
Dan terintegrasi secara vertikal dari hulu ke hilir.
Baik di tingkat perkebunan hingga industri pengolahan.
Perhitungan KPPU dari CR4-nya itu.
Perusahaan itu menguasai hampir 50% pasar minyak goreng di tanah air.
Padahal minyak goreng ini adalah kebutuhan pokok.
Yang dikonsumsi oleh 250 juta penduduk Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Nah, tentunya itu akan mendapat perhatian KPPU.
Sektor-sektor yang struktur pasarnya oligopoli.
Dan terintegrasi secara vertikal karena menurut kami itu.
Walaupun tidak dilarang, tapi tinggal menunggu kesempatan saja.
Untuk berbuat atau memanfaatkan posisi dominannya yang bisa merugikan konsumen.